Abang Robi, aduh.
Bang Robi, aduh jangan sampai kecapean.
Yaudah ya, nanti aja Tik ya, simpan di sana aja.
Ini tapi ini sengaja Tika bawa buat Bang Robi.
Lo lihat ntar.
Ngapain lihat ntar, lihatnya sekarang.
Ntar lo apa yang terjadi sama lo.
Bisa ngeramal. Bener lo? Lo mau lihat sekarang?
Kena lagi. Ntar gua. Ya, aduh, aduh, aduh. Aduh. Ya, jatuh jatuh. Lo mati aja deh, Mun.
Jangan
Ya Allah.
Banget sih lu jadi orang.
Aduh, aduh, aduh.
Dapetin dar dikit dar.
Ntar kalau dipukul nyelonong.
Oke bang, oke udah.
Nih, tinggal dibersihin nih. Oke, Rob. Eh, Rob.
Kabarnya Haja Rodiah? Alhamdulillah.
Sehat-sehat aja. Aduh, Syukur deh kalau emang dia.
Eh, lu berani nyuruh-nyuruh gua? Lu kagak ngeliat gua lagi kerja? Lu urus urusan lu.
Beduk. Udah bang, bikin capek aja. Eh, Mut, lu ngapain bengong aja kayak tokek masjid?
Atike nggak datang, Papi? Tahu ah. Waduh, sorry banget nih ya. Gua kagak bisa terjun langsung. Tapi tenang.
Gua udah siapin 100.000 rupiah cash. Nah, nih, Pak Solo nih. Nih, duitnya. Makasih, Pak Haji. Ya. Nah, lu lihat kan?
Semua, gua udah nyerahin duit kepada Pak.
Itu tandanya gua partisipasi. Maaf maaf kate karena gua sakit. Kalau kagak pasti gua.
Kerja bakti kayak lu semua. Eh, dar, dar, lo lihat no. Orang belagu lagi sok tajir. Udah, biarin aja.
Bar. Untung dia sakit, kalau kagak. Kok gua lihat-lihat Haji Sulam kagak ada nih.
Mana dia? Wah, gimana sih itu orang? Kagak ada partisipasinya. Gua aja yang sakit-sakit.
Begini gua bela-belain datang. Ah, bahaya dah. Belagu banget, mentang-mentang orang kaya, kerja bakti aja.
Kamu datang. Dar, tuh orang tua mulutnya tajam banget. Ini lama-lama gue beset tuh orang. Papi, jangan gitu.
Enak sama yang lain. Kita lagi kerja bakti. Tumben lu mood ngelarang kita. Dar, emosi sih emosi. Tapi lihat kondisi dong.
Kalau masih ngobrol aja, ngomongin kita aja, gue jejak tar batang lehernya tuh.
Pak Haji, Bang Sulam lagi di rumah sakit.
Ah, itu alasan saja.
Pak Haji Sulam sudah menitipkan ke saya 100 ribu.
Dan meminta maaf tidak bisa ikut kerja bakti.
Karena sedang menunggu Haja Rodiah yang sedang dirawat di rumah sakit.
Ah, alasan aja.
Masya Allah, makan dikit, makan dikit. Ini diapain?
ini dia pak
Nih ayah lagi bikin risoles.
Mudah-mudahan suka ya.
Silahkan mencicipi, Mpok.
Apa lu buntel?
Makasih ya.
Makan, ntar bapak lu marah.
Mentang-mentang makan tahu tempe doang.
lo kagak mau ah

Mama.
Ini buat orang yang kerja bakti.
Gitu dong.
Itu namanya nurut sama orang tua.
Nah, lo abis ngirim nih minuman, lo cepet balik ya.
Pasti cepat pulang kok.
Ntar dulu ya.
Tapi lo jangan lupa ya.
Gimana keadaan kampung?
Terus orang-orang tuh pada ngomongin Umi enggak kira-kira gitu.
Nah, kalau lo udah dapet.
Baru dah lo pulang laporan sama Umi.
Mi, menjelang bulan Ramadan.
Semua orang itu bekerja bakti untuk bersihin jalan.
Bersihin masjid, bahkan bersihin makam juga.
Tapi yang lebih penting sih.
Ada satu yang perlu kita bersihin, Mi.
Ya, nage-nagenya bakal keluar nasihat lagi nih.
Yang lebih penting tuh apa?
Kita harus bersihin hati kita.
Kita harus bersihin hati kita dari rasa dengki, Mi.
Kita juga harus bersihin mulut kita.
Kita harus bersihin telinga kita.
Kita nggak boleh ngedenger gosip-gosip, gibah.
Umi ini udah kenyang sama nasihatnya Rum.
Sekarang Umi mau tidur.
Udah kalau gitu Rum pergi ya.
Lu cuman bawa air doang.
Air apaan tuh?
Nih lihat gue.
Ame apa tuh, Umi?
Nggak boleh begitu.
Kita bareng-bareng aja yuk.
Aduh, jangan sampai kecapean.
simpan di sana aja
Ini tapi ini.
Sengaja Tika bawa buat Bang Robi.
Ya elah si engkong.
Eh, jangan panggil engkong dong, kan abang masih muda.
Dari segini banyak perempuan cantik di masjid ini, cuma Neng Atika yang paling cantik.
Atika tuh cantik, seksi, molek, dan cocoknya abang yang jadi lakinya.
Amit ah.
Nonton golek di kebun sirih, muka lu jelek kagak tahu diri.
Demen banget godain anak gue.
Eh, lu kagak pantas, ha, kalau godain anak gue, lu pantasnya lu pacaran sama nenek.
Nah, kalau gua kan wajar.
Muda, ganteng, manis, kaya lagi warisannya banyak.
Ah, kagak kagak, lu juga kagak. Eh, Mahmud, ah,
Jangan gitu dong, Papi.
Daripada pipa, emang gua kesepiteng.
Masuk, masuk.